Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno melakukan safari politik dengan mengunjungi Aceh Selasa siang.
Mengawali kehadirannya di provinsi paling barat Indonesia ini,
Sandi berziarah ke kuburan masal korban tsunami yang melanda Aceh pada 2004.
Di kuburan massal yang terletak di Desa Siron, Kabupaten Aceh Besar ini,
Sandi melakukan tabur bunga sekaligus berdoa untuk para korban yang dimakamkan di sini.
Di kuburan massal Desa Siron ini dimakamkan sebanyak 46.000 lebih korban tsunami.
Yang melanda Aceh pada 2004 silam.
Agenda lain Sandi yaitu meninjau pasar tradisional di Banda Aceh.
Berdialog dengan sejumlah tokoh masyarakat hingga melakukan pelantikan Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Pertama tentunya kepada tentunya pemakaman 27.000 lebih jenazah yang dikuburkan di pemakaman Siron di sini.
Dan yang perlu kita maknai adalah bencana, kita bersabar.
Dan tentunya nikmat, kita bersyukur dan insya Allah akan banyak orang bahagia.
Itu yang kami harapkan juga nanti dalam kunjungan 2 hari ini kita banyakkan kita bersyukur.
Mudah-mudahan di Aceh ini akan menjadi Aceh yang maju, Indonesia adil makmur mulai dari Aceh. Amin.